Aduh.
Celaka. Aku mau anakku. Aku mau anakku. Aku mau anakku.
Terbuka di.
Hmm.
Bune pamit ya.
Ke rumah majikan.
Boleh ya, Pak?
Kan jam jeleknya itu sudah lewat.
Kasihan majikan Bune.
Kalau Bune belum datang, dia akan pasti nyari-nyari.
Apa benar sudah lewat?
Ya sudah, Buni.
Ini jam sial, Bune kan sudah lewat.
Sarapan sudah Bunda sediakan.
Sudah Bune siapkan berikut teh hangatnya.
Jangan lupa diminum obatnya ya.
Sudah, Bune berangkat ya, Pak.
tak hati bune
Biar saya aja.
yang bersih ya
yang bersih ya
Bu, aku berangkat ya.
Tahu nggak?
Udah toh Bude, udah.
Bapak berbuat seperti ini.
Itu demi kebaikan kita.
Kebaikan anak kita.
bune tuh gak tau
apa lawetan kok ya
Mas Agung hebat ya.
Semoga betah ya, Mas.
Yaudah Bu, aku berangkat ya.
Itu tanda lahir anakku.
Ya Allah, Bapak. Iya, Pak.
Kenapa kok pantatnya berdarah, Pak?
Gak apa-apa, Bude.
Hari pertama kerja.
Kanjeng Ambune baik.
Deh. Aku seperti orang bingung.
Majikan Bune baik sekali.
Dia tinggal bersama anak.
Pak. Oh ya.
Semoga Bune kerja di sana bisa langgeng.
Anak majikan Bune itu hebat.
Dia dokter muda yang ditugaskan di desa kita, Pak.
Bapak berobat ke puskesmas ya.
Bune antar biar dicek sama dokter muda anak majikan Bune.
Nggak usah, Bude, nggak usah.
Nanti sembuh sendiri kok.
Minum dulu ya, Pak.
Mau ke mana?
Sakit-sakit kok malah mau pergi?
Ini bapak mau mengantarkan Bune ke majikan yang baru.
Kok malah diem toh?
Ini mumpung hari baik loh.
Pak, semua hari itu kan baik.
Ya, tapi ini lain, Bune.
Ini khusus baik buat Bune.
Bapak, Bapak, Bapak.
Ibu kan sudah bilang.
Bapak nggak boleh ke mana-mana dulu.
Tidak apa-apa, Nak.
Ini tadi Bapak kan merasa ngeliyang gitu.
Kok tiba-tiba bisa jatuh begini?
Begini aja, Bapak ikut saya ke puskesmas, ya.
Nggak usah, Nak.
Nanti juga akan sembuh sendiri.
Ibu kok di sini?
Iya nak dokter.
Kau sia-siakan.
Ibu, nanti ini obatnya diambil di apotek puskesmas ya.
Dengan dunia yang fana.
Ternyata benar kata Bu.
Majikan Bu Nini seorang dokter yang baik, ganteng, pinter, Buni.
Ibu Sri, ingat ya, Bapak nggak boleh keluar-keluar dulu.
Harus banyak istirahat.
Nanti obatnya diminum, insya Allah cepat sembuh.

Bukan orang baik. Tapi aku harus kerja, Pak. Sudah, kamu tunggu.
Saya harus kerja, Pak. Dari mana kita bisa dapat uang tambahan kalau Bapak tidak kerja?
Bapak sudah sakit-sakitan.
Ini bukan soal uang, Bu.
Ini soal keselamatan. Allahumma sholli ala sayyidina.
Semua karena dokter itu anak kita.
Aku ibu kandungnya, aku tahu.
Ya sudah, bagus.
Kalau kamu tahu, berarti kamu harus nurut bapak. Ya.
Aku harus ke sana, Pak.
Aku harus kasih tahu.
Kalau aku gitu anak kandungku, aku harus ke sana.
Boleh. Ya, kamu dilarang bapak nggak mau.
Kamu akan melihat bapak yang mati.
Atau dokter itu.